Kepadatan arus mudik di ruas tol Cipali mulai mencair jelang Minggu siang.
Bahkan panjang kepadatan mulai pendek.
Ekor kepadatan yang awalnya di kilometer 82 Purwakarta bergeser ke kilometer 84 Cipeundeuy, Subang.
Terpantau di kilometer 84, Tol Cipali Subang, arus kepadatan pemudik ini mulai mencair sekitar pukul 11 siang tadi.
Kendaraan yang awalnya nyaris tak bergerak, kini bisa melaju lebih cepat dan lebih jauh.
Meskipun sesekali terpantau arus masih terhenti di beberapa lajur.
Namun, kondisi berhentinya tidak terlalu lama, hanya dalam hitungan detik.
Upaya juga mengurai kepadatan oleh pihak kepolisian yang terus dilakukan untuk memperlancar arus mudik cukup membuahkan hasil.
Sementara itu, di pantauan di ruas tol Palikanci, kilometer 193, Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, ramai lancar.
Petugas memberlakukan satu arah atau one way di jalur A dan juga jalur B.
Selain kendaraan pribadi berplat nomor Jakarta, sejumlah bus yang mengangkut para pemudik dengan bus mudik gratis juga tampak hilir mudik melintas.
Peningkatan ini diprediksi juga akan terus bertambah, Saudara.